Pertarungan puncak pemilihan kepala daerah digelar dan pemungutan suara pun dilakukan serentak di 101 wilayah yang ada di Indonesia.
Ikuti program spesial Pilkada 2017 Pemungutan Suara bersama Alfian Raharjo dan Tiffany Raitama.
Rabu 15 Februari jam 8.30 pagi di CNN Indonesia.